Karena gini, hari-hari yang udah kita lewatin bareng berdua.
Itu udah cukup meyakinkan gue bahwa.
Lo itu orang yang baik dan bukan orang yang macem-macem.
Lo itu perempuan yang tidak ambisius.
Tapi malah sebaliknya, lo adalah perempuan yang apa adanya.
Ya walaupun pada akhirnya lu itu sering banget ngegas sama gue.
Suuzon terus sama gue. Tapi gak apa-apa.
Maka dari itulah kenapa gue bisa terima takdir bahwa lo itu jodoh gue.
Lo bisa gak sih gak usah di akhir-akhir itu pakai ngehalu segala.
Gak pake ngecap. Sakit kuping gue, botol kecap.
Sakit kuping atau seneng dipuji sama jodoh?
Pukul lagi.
Gue kondisinya kayak gini, tulang gue banyak yang cedera.
Ya enggak sih.
Aduh, Bel, lo kenapa gak paham-paham juga sih, Bel?
Gue tuh tadi acting di depan Pak Togar.
Jadi beneran nih, lo gak apa-apa?
Ya gak apa-apa lah, Bel.
Kalau gue sakit gak mungkin gue bisa gitu gerak-gerak.
Aduh, lo gak tau tadi gue panik banget, khawatir banget sama keadaan lo.
Kalau kesakitan kayak gitu gue sedih banget tau.
Gue tuh tadi acting kayak gitu di depan Pak Togar, di depan semuanya itu.
Biar si Michelle tuh kena masalah.
Tapi lo harus bantuin gue ya.
Lo harus giring opini ke anak-anak supaya semua anak-anak sekolah nyalahin si Michelle.
Biar tujuan utama gue tuh tercapai.
Emangnya tujuan utama lo apa?
Michelle dikeluarin dari sekolah.

gak'll go getrakan
kayaknya gue gak pinsut

Jelas lu.
seperti ada yang iedereen ngasih pas gaera kethecom
sama penggel arguments
iya bisa tuh vani petite

bisa lawrence leheran

sonye atuh viego satu

Tapi ada satu hal yang bikin gue penasaran banget, Pak.
Apa sih yang lo suka banget dari Aldino?
Sampai-sampai lo gak bisa move on bertahun-tahun.
Tapi kalau lo gak nyaman sama pertanyaan gue, lo gak jawab juga gak apa-apa kok.
Gue bisa jawab kok.
Mungkin bagi kalian, Aldino tuh orangnya emang ngeselin banget.
Tapi enggak buat gue.
Tapi semuanya berubah.
Semenjak gue ngakuin perasaan gue ke dia.
Aldino ngelakuin itu karena dia gak mau ngasih harapan ke gue.
Dia cuma khawatir kalau gue makin suka sama dia.
Yang lo lihat kemarin itu, perhatian gue ditolak mentah-mentah sama dia.
Ya karena dia mau gue cepet move on dari dia.
Gue juga bingung.

yang gak pernah bisa cinta sama gue
Cinta sama orang yang gak pernah bisa cinta sama gue.
gue juga masih berharap

nyatanya gak bisa sama sekali

Lo tenang aja.
Gue bakalan jadi orang yang paling ngerti lo dan paling menyukai lo.
Bahkan melebihi perasaan lo buat Aldino.
Siapa? Nadif fit call.
Apa? Hah? Halo, Nona Riva yang manis. Beta paling senang sekali lihat Nona punya wajah yang.
Cantik, terus menenangkan ini. Mama e, hati ini mau melayang-layang. Hah, lo tuh kebanyakan infus.
Tau gak? Jadi over gombal. Aduh mama eh. Nona Riva yang cantik eh. Manis lagi. Beta ini jujur.
Saya tuh sudah paling bosan sendiri di sini, Nona. Jadi beta pengen cepat pulang supaya bisa sekolah.
Seperti biasa toh, ketemu lagi sama Nona di sekolah, lihat-lihat Nona. Aduh, senang sekali hati ini, Nona. Iya.
Nadif, sabar ya, kan nanti sore juga pulang. Tapi lo jangan paksain kondisi lo kalau emang masih.
Gak enak buat sekolah ya. Hei, Ale, lo jangan lagi ganggu pacar gue. Lo nggak boleh video call dia.
Dia tanpa seizin gue. Eh Aldino, Ale ini kenapa ngaku-ngaku jadi pacarnya Riva? Hah? Eh, Farel. Iseng tau gak? Eh Ale.
Panik gak? Panik dong, masa enggak? Aduh mama e. Ale ini mau doain beta supaya sekarat. Iya.
Biar ale tidak ada saingan. Aduh, Farel kepala garis kutu e, supaya ale tahu e. Bapak yang di atas.
Itu toh masih sayang sama beta. Jadi beta ini kalau sekarat itu tidak mungkin lama-lama, kawan.
Ale harus tahu itu. Ah, nanti ale lihat saja. Beta ambil hatinya Nona Riva. Ya udah ah, Nadif. Bye.
Aduh, gadis kutu ini selalu bikin masalah saja. Tapi sudah, tidak apa-apa.
Yang penting sebentar Nona Riva yang jemput beta.
Bukannya itu mobilnya Roy? Dia kan lagi keluar kota.
Sepertinya aku mulai kangen sama Mas Roy. Aku jadi khawatir sama dia.
Kira-kira sekarang dia lagi apa ya?
Aku pengen chat dia, tapi takut ganggu.
Apa sebaiknya aku tunggu chat dari dia aja ya?
Itu kan suaranya motornya botol kecap.
Tapi ini kan masih jam sekolah.
Iya, tunggu, tunggu, tunggu.
Pelan-pelan, kaki lu juga masih sakit kan?
Makasih udah nganterin sampai depan rumah.
Udah sini gue bantuin.
Gue boleh nanya sesuatu gak sama lo?
Boleh dong, mau nanya apa sih?
Nggak minta nikahin sekarang kan?
Karena gue tuh harus menambah ilmu dulu.
Karena biar bisa mencari nafkah dengan baik dan benar.
Jadi nanti kalau udah nikahin lu tuh gue bisa bertanggung jawab.
Iya udah, mau nanya apa?
Padahal kan kita belum lama kenal.
Jawab yang serius.
Padahal kita itu ya belum lama deket ya.
Karena gini, hari-hari yang udah kita lewatin bareng berdua.
Itu udah cukup meyakinkan gue bahwa.
Lo itu orang yang baik dan bukan orang yang macem-macem.
Lo itu perempuan yang tidak ambisius.
Tapi malah sebaliknya, lo adalah perempuan yang apa adanya.
Ya walaupun pada akhirnya lu itu sering banget ngegas sama gue.
Maka dari itulah kenapa gue bisa terima takdir bahwa lo itu jodoh gue.
Lo bisa gak sih gak usah di akhir-akhir itu?
Pakai ngehalus segala, gak pakai ngecap.
Sakit kuping gue, botol kecap.
Sakit kuping atau seneng dipuji sama jodoh?
Sampai jumpa.